Presiden Joko Widodo menghadiri rapat umum relawan Jokowi yang berlangsung pada hari ini di Sentul International Convention Center Bogor, Jawa Barat.
Jokowi tiba sekitar pukul 2.50 siang tadi mengenakan kemeja putih dan langsung menuju panggung.
Dikutip detik.com, Ketua Umum Relawan Projo Budi Arie Setiadi mengatakan acara ini dihadiri lebih dari 100 organisasi relawan.
Di antaranya Projo, Bara JP, Seknas Jokowi, Al-Misbat, Duta Jokowi, Rumah Kreasi Indonesia Hebat, Galang Kemajuan hingga Buruh Sahabat Jokowi.
Para relawan ini siap mendukung Jokowi untuk maju sebagai calon presiden di Pilpres 2019.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan di gedung SICC Sentul Bogor, Jawa Barat.
Selamat sore, bagaimana proses penyampaian aspirasi di rapat umum para relawan Jokowi pada sore ini?
Selamat sore Hanum, benar sekali bahwa pada sore hari ini memang masih berlangsung rapat umum relawan Jokowi.
Di mana tadi Presiden Joko Widodo juga sudah menghadiri rapat umum relawan ini untuk kemudian menyampaikan terima kasih dari Jokowi kepada ribuan relawan ini.
Untuk kemudian datang yang juga menyatakan dukungan kepada Jokowi.
Widodo. Dan para relawan ini juga menyampaikan 7 poin penting mengenai Joko Widodo begitu.
Tentu saja dengan poin paling penting adalah untuk memenangkan kembali Joko Widodo di periode berikutnya, yakni 2019.
Kurang lebih hampir 100 organisasi relawan Jokowi dari seluruh Indonesia ini hadir di sini untuk bersama-sama berkumpul dan menyatakan dukungan mereka kepada Joko Widodo.
Tadi kami juga melihat ada beberapa pejabat negara yang datang.
Di SICC ini di antaranya Ketua Umum Partai Golkar yakni Airlangga Hartarto.
Juga terlihat ada Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, ada Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri.
Dan juga ada Menteri Agama Lukman Hakim yang juga turut hadir dan mendampingi Presiden Joko Widodo tadi ketika menyampaikan kata sambutan di ribuan.
Di hadapan ribuan relawan Joko Widodo ini.
Tadi juga Presiden Jokowi menyampaikan rasa terima kasihnya kepada seluruh relawan yang sudah hadir ini dan Jokowi menekankan pentingnya.
Menjaga perdamaian untuk menyambut pemilu presiden dan juga pemilu legislatif pada 2019 mendatang.
Namun tadi juga kami sayangnya media tidak dapat mengikuti acara hingga akhir, Hanum, karena memang rapat ini dilanjutkan secara internal begitu dan tidak boleh diliput oleh media.
Namun kami juga masih menunggu apakah nanti ada pejabat negara atau mungkin Presiden Jokowi sendiri yang akan menyampaikan keterangan kepada media.
Dan mungkin menyampaikan beberapa patah kata.
Mengenai acara deklarasi dukungan kepada Joko Widodo pada sore hari ini.
Hanum. Cila, itu ramai sekali belakang Anda saya lihat. Perkiraannya kira-kira berapa orang yang hadir di sana, Cila?
Kalau diperkirakannya Hanum memang tidak bisa dibilang secara angka, namun ini baru sebagian saja, namun di bagian dalam kalau ada gambarnya memang kita bisa melihat bahwa.
Hampir seluruh bangku di dalam hall SICC ini penuh.
Dipenuhi oleh para relawan Jokowi yang memang datang dari berbagai daerah. Begitu bahkan ada warga negara Indonesia yang tinggal di Swedia ini juga hadir ke sini untuk kemudian bersama-sama mendeklarasikan dukungan kepada Joko Widodo.
Tadi juga sempat dinyatakan oleh Ketua Panitia dari Relawan Jokowi, yakni Victor S. Sirait, yang menyatakan bahwa para relawan ini datang dari Sulawesi, Sumatera, Papua, dan juga tentu saja dari seluruh daerah di Pulau Jawa.
Namun juga ini.
Meskipun di sini terlihat ramai, namun di dalam masih lebih ramai lagi, Hanum, dan bisa terbilang ini acara ini terbilang kondusif dan juga lancar dan tidak ada aksi provokatif begitu yang ada di sini.
Baik Cila, kalau diperkirakan seluruhnya penuh, kapasitas SICC itu sekitar 12.000, berarti banyak sekali yang hadir ya Cila.
Kami masih menunggu lanjutan laporan Anda. Terima kasih atas laporan Anda langsung dari